Tante gak bisa nemenin kamu.
Alika jangan marah ya sama tante.
Bukan gitu, Tante.
Loh, emangnya kenapa?
Tadi ada orang jahat yang.
Ngejar aku.
Tante, Alika takut.
Sekarang Alika di mana?
Alika kasih tahu posisinya Alika di mana sekarang.
Nih, kamu cepat ambil mobil dan balik ke arah sekolah.
Alika masih ada di sekitar situ.
Cepat jemput dia.
Lama banget.
Biar tahu rasa tuh anak.
Setelah ini, pasti dia nggak akan berani membantah aku.
Banyak kayaknya kempes ini.
Coba tebak siapa yang ada di mobil saya sekarang.
Putrinya Pak Reno.
Saya menemukan dia di jalan sendirian.
Bawa dia ke tempat saya sekarang.
Kita balik arah.
Huh, loh, kok kita balik arah sih? Kan rumah aku di situ.
kan rumah aku disitu
Kamu tenang aja ya.
Om ada urusan sebentar di sana.
Yang penting nyampe rumah kamu ntar.
Mereka pasti berniat jahat.
Woi, jangan.
Terus.

Pah, Kakak Lika bandel tuh.
Jadi Mama tinggalin Kakak Alika di jalan deh.
Kamu tinggalin Alika di jalan.
Kamu tenang aja, Ren.
Aku udah suruh supir jemput dia kok.
Soalnya Kakak Alika ngeledekin Kenzo terus.
Sampai Kenzo nangis loh, Pa.
Habis itu langsung tidur ya.
Kamu keterlaluan, Sanas.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Alika, kamu tanggung akibatnya.
Nah, Papa mau kenalin kamu sama teman-teman Papa ya.
Ini kenalin, Bapak Agung dan Pak Andi, mereka baru kembali dari Singapura. Oh.
Kamu jangan biarkan dong.
Itu si perempuan sok cantik itu.
Jadi ratu di sampingnya Afif.
Tendernya oke di Singapura, Pak.
Aku kenalin sama temen aku yuk.
Kamu aja yang pergi sama teman-teman kamu.
Aku gak mau.
Aku mau di sini sama Bella.
Afif, kamu hargain aku dong.
Teman-teman aku kan mau kenal.
Ini kan acara selamatan anak kita, Viv.
Kamu ngerti nggak?
Aku nggak mau.
Kamu kok tega banget sih sama aku?
Segitunya kamu sama aku, Afif.
Udah, kamu jangan drama deh.
Bapak-bapak, maaf ya.
Ini cuma perselisihan biasa aja kok.
Ada beda pendapat.
Soalnya ini suami istri biasalah.
Masih baru punya anak pertama.
Bingung mau kasih nama siapa gitu.
Ini si Prince, pangeran ganteng.
Mau dikasih nama siapa?
Ya, karena Afif saking sibuknya ya sih.
Sampai sekarang ya belum sempat kasih nama deh.
Oh, Afif gak kayak gitu kok.
Afif, kita namain anak kita sesuai sama keinginan kamu aja ya, sayang.
Waktu itu kan kamu pernah mau bilang sama aku.
Kalau anak kita mau dinamain Avisi.
Iya, singkatannya Afif Cynthia.
Nama lengkapnya Avisi Arta Wiguna.
Aduh, bagus sekali ya, Sil ya.
Cocok kan ya?
Ya Pak Arta ya.
Mama setuju sekali, bagus namanya.
Setuju kan ibu-ibu?
Iya, bagus, Bu.
Terima kasih.
Tuh, mereka masih ngejar aku.
Alika nggak ada. Coba kamu datangin rumah temannya satu-satu.
Kenapa sih HP Papa nggak nyambung melulu?
Pa, aku mau ngecek Siva dulu ya.
Alika jangan marah ya sama tante.
Bukan gitu, Tante.
Loh, emangnya kenapa?
Ada apa Alika telepon Tante?
Tadi ada orang jahat yang
Ngejar aku, Tante.
Alika takut.
Ya Allah, sekarang Alika di mana?
Alika kasih tahu posisi.
Alika di mana sekarang?
Aku nggak tahu, Tante.
Aku ditinggalin sendirian.
Di jalan, Tante, pas mau pulang sekolah.
Handphonenya sibuk lagi.
Afif gak akan tahu kalau tadi Bella nelpon.
Mau ke mana sih tuh orang?
Tapi biarin aja.
Ini bisa jadi alasan buat bikin suasana makin seru.